Timur pada Kamis malam. Meski mengetahui dilarang berjualan pada masa PSBB, pedagang mengaku harus berdagang untuk menghidupi keluarga. Keluarga saya di rumah 5 orang, Pak. Harus makan semua, Pak. Oh gitu. Dan kita dari daerah, nggak dapat bantuan, belum dapat bantuan spesial sedikit pun, Pak. Mengetahui adanya razia membuat sejumlah pedagang langsung berupaya merapikan barang dagangan.
Lantaran khawatir diangkut petugas.
Dalam razia ini, petugas juga masih mendapati pedagang makanan.
Yang nekat menyediakan fasilitas makan di tempat bagi konsumennya.
Ini menghimbau di jalur BKT.
Di jalur TKT, terus di jalur Pasar Loak.
Jembatan Hitam Jatinegara dan Pasar Ikan Jatinegara.
Ya, karena masih banyak masyarakat yang berkerumun, terutama PKM.
Setelah adanya masa perpanjangan PSBB di Jakarta hingga 22 Mei mendatang.
Satpol PP akan memberikan surat teguran bagi pedagang yang masih nekat berjualan.
Hardian Syahbernati, Jakarta.